Lanjutkan Kompas Pagi dengan informasi diduga tabung gas bocor di sebuah rumah 3 lantai di Kota Medan meledak.
Akibatnya dua penghuni rumah terluka.
Ledakan di rumah tiga lantai di salah satu perumahan di Jalan Pendidikan, Kecamatan Medan Timur, Kota Medan.
Membuat warga panik dan keluar rumah.
Diduga ledakan dipicu dari tabung gas yang bocor.
Satu orang anaknya laki-laki. Imbas dari ledakan tersebut kena 5 rumah, terkena imbasnya 5 rumah, ada keretakan di 5 rumah tersebut.
Untuk korban sendiri mengalami luka bakar dan sudah dirawat di Rumah Sakit Columbia.
Dugaan sementara kebocoran tabung gas LPG.